Terdakwa kasus pembunuhan Brigadir Yosua Huta Barat, Ferdy Sambo, bersaksi di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan, Rabu siang.
Dalam kesaksiannya, Sambo diminta menjelaskan runtutan cerita di lantai 3 rumah Saguling.
Sambo menceritakan, setibanya di rumah Saguling, dirinya memanggil Ricky Rizal untuk mengkonfirmasi kejadian di Magelang.
Menurut Ferdy Sambo, di lantai 3 itu dirinya menanyakan kesiapan Ricky Rizal untuk menembak Joshua jika melawan saat diinterogasi.
Sampai akhirnya Richard Eliezer yang menyanggupi perintah menembak. Saudara juga menanyakan kepada terdakwa Richard ini, senjatamu di mana? Tidak menanyakan. Tidak menanyakan. Tidak, Yang Mulia. Saudara juga tidak meminta atau meminta agar supaya
Sementara itu, terdakwa Richard Eliezer membantah kesaksian Ferdy Sambo yang menyatakan akan melakukan interogasi hingga menyuruhnya menghajar Joshua.
Menurut Richard, dirinya diperintahkan langsung menembak Joshua, diberikan amunisi senjata api, dan juga melihat Ferdy Sambo menembak Joshua setelah terjatuh. Ơ.
Banyak yang salah yang mulia. Baik, yang mana?
Tidak ada kata kata dari beliau yang menanyakan kepada saya untuk apakah kamu siap membackup saya.
Ataupun menanyakan kepada saya, kamu siap gak nembak kalau Joshua melawan? Itu tidak benar.
Yang benar adalah pada saat itu beliau memerintahkan saya untuk menembak Yosua.
Dan setelah itu dia juga menceritakan kepada saya tentang skenario.
Yang akan nanti dijelaskan dan dijalankan.
Salah satu ajudan Ferdy Sambo, Brigadir Nofriansyah Yosua Huta Barat, tewas ditembak pada 8 Juli lalu.
Cerita awalnya Yosua tewas dalam tembak-menembak sesama ajudan karena mencoba melecehkan istri Ferdy Sambo.
Belakangan informasi tersebut hanyalah rekayasa Ferdy Sambo.
Dimulai perdana pada 17 Oktober lalu, hingga kini kasus kematian Yosua masih dalam proses persidangan di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Tim Liputan CNN Indonesia.